Kok belum pesen minum?
Aku sempat jadian sama Adi.
Tapi cuma sebentar, sekarang udah putus lagi.
Kok kamu kelihatannya senang?
Enggak, aku ikut prihatin kok.
Kenapa kamu pesannya cuma teh tawar?
Daripada aku bikin malu.
Yaudah aku pulang aja.
Kamu suka sama Adit?
Yakin cuma biasa aja?
Suka sih, tapi sedikit.
Bukannya aku terlalu pede.
Tapi aku ngerasa.
Kalau Adit punya masalah untuk ngelupain aku.
Dekatin dia ya.
Demi bantu kamu, sahabat aku.
Apa karena kamu emang mau?
Ya, di rumah aku lagi ada kakak-kakak aku.
Sama keponakan-keponakan aku.
Baru datang dari Jakarta.
Jangan curhat soal Kinanti terus.
Kalau aku jadi kamu.
Aku akan sama seperti kamu.
Tapi kalau kamu terus sedih.
Memangnya bisa mengubah keadaan?
Saya bosen jadi anak buah.
Terus kita harus gimana?
Gak boleh ada orang lain yang gantiin Kang Jamal.
Siapa yang bakal gantiin Kang Jamal?
Kalau bukan kamu.
Mereka itu bagian eksekusi.
Gak mungkin jadi pemimpin.
Jangan sampai dik dik naik.
Dia itu cuma ujung cingir saya.
Mana?
Lapor, pengawasan Imas sudah selesai.
Imas pembantu Kang Bahar.
Ke mana dia sekarang?
Waktu pulang dia sehat.
Lihat.
Mau bikin laporan palsu?
Jangan lu ke mana?
Yang di Jakarta belum sampai?
Kakek lagi ini lagi minum teh panas.
Per, penumpang Per. Pak, ledang Pak, kosong Pak.
Per, per, per, per, maju, Per.
Ih, Cesi mah kebiasaan.
Esi, saya mau nanya sesuatu.
Iya, katanya Cesi mau pindah.
Aduh, gosip di mana-mana.
Gosip atau betulan?
Kalau sudah rencana mah berarti bukan gosip.
Mau pindah ke mana?
Masa udah tinggal 10 tahun lebih di sini?
Baru sekarang nggak betahnya.
Bukan nggak betah.
Cesi mah serius atuh Cesi.
Ini si emak ya.
Kalau nggak di rumah kakak saya yang di Ranca Ekek.
Saya kan sering ke sini.
Tidurnya sama si Neng.
Terus tempat tidurnya teh kecil.
Kalau masalahnya cuma itu.
Kan tinggal beli tempat tidur yang besar aja.
Kan kamarnya kecil, Ce.
Yang kamarnya teh tiga.
Kamar si Neng mau yang besar.
Supaya bisa masuk lemari.
Ada meja belajarnya.
Terus selain kamarnya 3T.
Saya mau yang ada ruang makannya.
Biar makannya nggak di ruang tamu terus.
Dijebak Kang Mus.
Kang Mus bukan ngejebak.
Tahanan sementara, nunggu sidang.
Terus yang gantiin Kang Jamal siapa?
Untung ya Kang, anak buah Kang Jamal.
Bisa naik pangkat jadi obos.
Kamu ngarepin saya ditangkap polisi juga?
Terus di penjara.
Biar kamu naik pangkat jadi bos juga, gitu?
Si Akang mah meni emosian.
Ya nggak kayak gitu atuh, Kang.
Saya di jembatan. Oh iya, Kang.
Saya mau ketemu Kang Mus dulu.
Dari kemarin sore. Orang.
Ramai ngomongin Jamal di
Ya. Terus di antara kita orang.
Siapa yang bakal gantiin dia?
Saya mau minta pendapat kamu.
Kalau Murad.